Lia pengen ibu bahagia, Bu.
Mungkin ibu benar ya.
Cuma egois mikirnya sendiri.
Lia nggak tahu terima.
Kamu cantik banget, Ran.
Sebentar lagi kamu akan jadi istri aku.
Cantik sekali kamu, Ranti, dengan kebaya itu.
Andai akulah calon pendampingmu.
Maaf Om, aku nggak sengaja.
Oh, itu bunga.
Tangan.
Yang bakalan dibawa ibu.
Kenapa dibuang, Om?
Itu kan bunga untuk ibu.
Kamu pikir deh, nggak mungkin.
Aku mau pengantinku bawa bunga jelek kayak begitu.
Aku udah pesen khusus bunga yang bagus.
Aku mau dia pakai itu.
Tapi kan itu Lia sendiri yang buat, Om.
Nggak mau, bunga kamu itu bikin malu aku aja.
Kenapa kok kamu murung terus?
Ada yang mau kamu ceritain sama ibu?
Jadi gini loh, Bu.
Lia tuh ngerasa.
Kalau Om Fauzan tuh gak suka sama Lia.
Om Fauzan kan selama ini baik sama Lia.
Ya itu kok di depan ibu aja.
Tapi kok di belakang ibu?
Om Fauzan tuh jahat sama Lia.
Fauzan tuh galak sama Lia.
Kalau ibu menikah sama Om Fauzan.
Terus ibu gak sayang lagi sama kamu.
Enggak, Bu. Siapa yang cemburu? Dia nggak cemburu.
Lia tuh bahagia kalau ibu bahagia.
Cuman kan Lili cuma ngasih tahu kenyataannya, Bu.
Kalau ibu menikah sama Om Fauzan.
Kasih sayang ibu sama kamu gak akan berkurang sedikit pun.
Malahan kamu akan mendapatkan kasih sayang yang lebih dari Om Fauzan.
Kasih sayang seorang ayah.
Bukannya selama ini itu yang kamu pengen, Nak?
Ya tapi sekarang sikapnya tuh jelas banget, Bu.
Jelas banget kalau dia tuh gak suka.
Dia tuh gak mau jadi ayahnya Lia.
Kamu gak bisa punya pikiran begitu.
Jangan terlalu ikutin perasaan kamu dong, Lia.
Sampai akhirnya kamu nuduh orang sembarangan.
Ibu, siapa yang nuduh? Bu Lia nggak nuduh.
Ibu nggak percaya kan sama Lia sekarang?
Lu tuh jahat tau gak?
Ibu nggak percaya sama Lia.
Ibu nggak pernah percaya sama Lia.
Lia nggak mau ibu nikah sama Om.

ibu gak mau ibu nikah sama om fauzan
ibu akan ikutin semua maunya liat
Asal Lia bahagia.
Karena buat ibu yang terpenting cuma Lia.
Gak ada yang lain.
Jangan marah sama ibu.
Lia pengen ibu bahagia, Bu.
Mungkin ibu benar ya.
Cuma egois mikirin dia sendiri.
Lia nggak tahu terima kasih.
Lagi hati ibu.
Ibu udah banyak menderita buat Lia.
Kali ini Lia mau ibu bahagia.
Dan Lia mau berkorban untuk itu, Bu.
Apa besok kamu betul-betul akan jadi istri Fauzan?
Apa kesempatanku nggak ada lagi, Ranti?
Kamu masih belum sadar juga.
Aku
Kamu sekarang sudah tidak punya ikatan apa-apa lagi dengan perempuan kampung itu.
Besok dia sudah akan menikah dengan laki-laki lain.
Cintanya sudah untuk orang lain.
Bahkan anaknya juga anak orang lain, kan?
Kamu sudah terpisah untuk selamanya.
Daripada memilih kamu yang kere.
Kalau tanpa aku.
Perempuan itu pasti jelas-jelas akan memilih laki-laki yang lebih kaya.
Namanya juga perempuan kampung, gembel, dan perempuan kotor.
Ini bukannya rumahnya Aksan.
Ngapain ke sini?
Sir.
Udah sono. Aksan pergi dulu ya, Kong. Oh, iya. Cucuku.
Kamu masih hidup.
Kamu masih sehat.
Aksan itu adik gue.
Mama senang banget bisa ketemu kamu.
Selama ini Mama selalu mikirin kamu, sayang.
Ya. Mama senang.
Banget bisa ketemu saya.
Dan semua gara-gara Aksan Mama senyum.
Waduh, rumahnya gede banget, Tante.
Bukan tante, sayang.
Panggil aku mama ya.
Berarti aku udah nggak usah dagang somai lagi dong, Ma ya?
Ya nggak perlu dong sayang.
Mulai dari sekarang.
Kamu gak perlu kerja kayak gitu lagi.
Semua yang ada di rumah ini punya kamu.
Kamu begitu berarti buat mama saya.
Mama seneng banget.
Mama siapin semuanya untuk kamu dulu.
Apa Gilang gak seberarti itu?
Sekarang kita sederajat nih.
Sekarang kita imbang buat dapetin Mercy.
Masih berani lo lawan gua?
Masih berani, masih berani lu.
Gua hajar lo.
Kita udah mau tutup.
Saya belum mau.
Saya belum mau pulang.
Satu gelas lagi.
Kamu mau nemenin saya ngobrol?
Lia bukan anak Mas Yos.
Aku nggak percaya.
Dari mana selama ini saya bisa bertahan hidup?
Saya kerja di bar.
Buat menambah uang penghasilan.
Saya harus melayani setiap lelaki yang ada di situ.
Makanya saya nggak tahu siapa bapaknya Lia.
Kamu bukan bapaknya Lia.
Jadi begitu ceritanya.
Dia benar-benar bikin aku patah hati.
Loh, ini kan Ranti yang waktu itu.
Astaga, saya baru ingat dengan Bapak.
Bapak kan waktu itu pernah ke sini.
Ingin ketemu dengan si Ranti kan, Pak?
Di ruang VIP.
Dulu dia kerja di sini.
Kamu yang paksa Ranti kan?
Kamu yang jual Ranti?
Tunggu dulu, Pak.
Bapak jangan salah paham dulu, Pak.
Kalau begitu ceritanya,
Berarti si Ranti itu bohong dengan Bapak.
Ceritanya bukan seperti itu, Pak.
Dia bekerja di sini.
Keadaannya sudah hamil, Pak.